Calon haji asal Indonesia tiba di Tanah Suci.
Di mana 19.900 di antaranya sudah masuk ke Mekah, Arab Saudi.
Jemaah yang tiba di Mekah disarankan menunaikan ibadah umroh wajib dan sunnah pada malam hari.
Petugas haji menyarankan umroh di malam hari guna menghindari teriknya sinar matahari.
Yang berdampak pada kesehatan jemaah nantinya.
Sementara lansia disarankan sholat sunnah di hotel.
Agar kesehatannya tetap terjaga hingga puncak haji wukuf di Arafah pada 9 Zulhijjah.
Untuk penanganan jemaah, petugas haji menyiapkan 9 posko yang berada di kawasan Masjidil Haram.
Untuk malam hari itu kan lebih memberikan kemaslahatan.
Siang hari kalau mau ya nggak apa-apa, kering, Pak. Di sini kering.
Dan pakai ihram kan nggak boleh ada kopiah gini, nggak boleh ada ini itu.
Saat itu juga kita sampaikan, ini Lora.
Kenapa? Jamaah-jamaah itu kita anjurkan untuk malam hari.
Saudara, jemaah haji lansia dan disabilitas bisa memanfaatkan jasa dorong kursi roda.
Saat melakukan ibadah di Masjidil Haram, Mekah, Arab Saudi.
Pendorong kursi roda dibekali kartu dan juga identitas resmi.
Bagi jemaah haji lansia, disabilitas, dan beresiko tinggi.
Tak perlu khawatir jika ingin menunaikan tawaf dan sa'i.
Pasalnya, saat musim haji tiba, jasa pendorong kursi roda
Ramai bermunculan di sekitar kawasan Masjidil Haram.
Khususnya di Terminal Syi'b Amir dan Ji'ad.
Tapi Anda wajib mengenali pendorong kursi roda legal dan ilegal.
Pendorong kursi roda resmi Masjidil Haram.
Dibekali rompi yang di punggung dan dadanya terdapat nomor.
Mereka juga dibekali kartu oleh pihak Masjidil Haram.
Mereka tidak diperbolehkan menarik tarif yang melebihi batas ketentuan.
Kartu kendali berfungsi untuk menjaga keselamatan serta keamanan jemaah.
Karena kartu kendali menjadi bukti jemaah benar-benar diantar.
Mulai dari terminal hingga Masjidil Haram dan juga sebaliknya.
Mendorong kursi roda harus menyerahkan kartu itu ke petugas haji.
Lalu petugas haji mengecek jemaah dan meminta jemaah membayar.
Saudara, untuk mengetahui informasi terkini jemaah haji dari Mekah, Arab Saudi,
Kita sudah tanyakan, kita sudah bergabung dengan jurnalis Kompas TV Imron Fahim di sana.
Assalamualaikum, selamat siang Imron.
Kegiatan hari ini apa saja yang dilakukan oleh jemaah haji Indonesia di Mekah?
Dan selamat siang waktu Indonesia.
Dapat kami laporkan bahwa di hari ini, hari Jumat, aktivitas jamaah haji yang sudah tiba di kota Mekah.
Khususnya yang dari Madinah beberapa hari lalu diberangkatkan hingga hari ini.
Itu ada sekitar 28 ribu yang sudah ada di Mekah.
Mereka sebagian sudah melakukan umroh wajib dan sebagian laginya masih belum.
Akan disegerakan untuk melakukan umroh wajib.
Dan di hari Jumat ini merupakan hari pertama, hari Jumat bagi mereka berada di Mekah.
Tentunya harapannya mereka adalah dapat melaksanakan sholat Jumat di Masjidil Haram.
Kemudian terkait dengan apa yang perlu diperhatikan oleh jamaah selama di Masjidil Haram adalah tentu saja membawa air minum, kemudian payung dan juga kantong sandal.
Hal ini perlu dipersiapkan agar kondisi kesehatan dan keselamatan jamaah haji tetap terjaga.
Dan jemaah haji selama di Masjidil Haram tentunya dapat menggunakan fasilitas seperti kursi roda dan skuter listrik.
Hal ini untuk mempermudah khususnya jamaah lansia dan disabilitas untuk melakukan tawaf maupun sa'i.
Dan sejauh ini hingga hari ke-13.
Masa operasional keberangkatan jemaah haji ini tercatat sudah ada 88.900 jemaah haji yang ada di Tanah Suci.
Jumat ini ada sekitar dua kloter.
Gelombang kedua, fase kedua yang sudah tiba di kota Mekah.
Dan pada pagi ini waktu Arab Saudi mereka sudah memasuki hotel untuk kemudian beristirahat selama kurang lebih 2 sampai 3 jam.
Dan selanjutnya akan dibimbing oleh petugas untuk melakukan umroh wajib.
Dan memang terkait dengan pelaksanaan haji tahun ini.
Ini sesuai dengan tema dari Kementerian Agama, yakni Haji Ramah Lansia.
Tentunya Kementerian Agama, khususnya petugas haji PPIH Arab Saudi ini memberikan fasilitas terutama kursi roda di setiap penginapan ataupun hotel.
Hal ini untuk mempermudah jamaah lansia dan disabilitas untuk beraktivitas.
Dan himbauan untuk jamaah selama berada.
Di Mekah maupun Madinah agar tidak terlalu memforsir tenaganya melakukan ibadah secara berlebihan.
Khususnya di Masjidil Haram maupun di Masjid Nabawi.
Jamaah perlu menjaga stamina-nya karena puncak haji masih lama, sekitar 3 minggu lagi.
Demikian yang dapat kami laporkan dari Makkah, Arab Saudi. Kembali ke Anda di studio, Mercy.
Jemaah haji tiba di Mekah, sejumlah fasilitas telah disiapkan terutama bagi lansia. Terima kasih.
Jurnalis Kompas TV Imron Fahim yang melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.
Semoga dilancarkan dalam tugas dan ibadah, Imron.